Beralih ke Surabaya mengantisipasi ancaman banjir.
Wali Kota Surabaya Tri Risma hari ini turun langsung.
Membersihkan sampah yang menyumbat di pintu air ikan mungsing.
Dan musim hujan, saat musim hujan, maksud kami pemerintah Kota Surabaya.
Sudah mengerahkan 55 rumah pompa untuk menanggulangi banjir.
Untuk mengantisipasi banjir, Wali Kota Surabaya, Tri Rismaharini,
Bersama Dinas Kebersihan dan Pertamanan.
Membersihkan sampah yang menyumbat di pintu air ikan mungsing.
Surabaya, Jawa Timur.
Selain menggunakan alat berat, puluhan pekerja kebersihan.
Dikerahkan untuk membersihkan sampah.
Sebelumnya salah satu pompa dan pintu air ikan mungsing.
Sempat rusak karena banyak sampah saat hujan lebat.
Enggak, karena kemarin.
Yang parah di sini. Jadi yang parah di sini.
Ya saya konsentrasi di sini. Insya Allah.
Berjalan dengan baik. Cuman inilah.
Yang di sini agak ada masalah.
Ternyata tadi penyumbatan sampah.
Terus tadi malam juga sampahnya itu bikin alat kita rusak.
Saat musim hujan, pemerintah kota Surabaya.
Sudah mengerahkan 55 rumah pompa untuk menanggulangi banjir.